Jika di negara Timur Tengah Ramadan begitu terasa, namun seperti apa sebenarnya Ramadan di Jerman?
Dan juga seperti apa tantangan menjalankan puasa di sana.
Untuk mengetahuinya sudah bergabung bersama kami Ratu Ratna Kania.
Warga negara Indonesia yang saat ini berada di Munich, Jerman.
Halo, selamat pagi, assalamualaikum waktu Indonesia nih tentunya.
Dan selamat malam waktu di sana.
Ini sepertinya baru selesai sholat terawih ya Mbak Ratu ya?
Bisa dijelaskan seperti apa sih sebenarnya?
Iya, ini barusan selesai sholat taraweh.
Teman-teman sebagian sudah banyak yang pulang, tetapi sebagian masih ada di sini.
Dan malam ini ada beberapa juga yang memutuskan untuk bermalam di Masjid Indonesia.
Sebenarnya ini bukan disebut masjid, tetapi ruang serbaguna milik masyarakat Indonesia.
Jadi beberapa teman-teman yang ada di sini mereka masih berbicara.
Acara ini hanya berlangsung seminggu dua kali di akhir pekan, yaitu setiap hari Jumat dan hari Sabtu.
Tapi ini memang semuanya warga negara Indonesia, apakah juga ada dari warga negara asing, Mbak Ratu?
Sebagian besar adalah warga Indonesia, tetapi ada juga warga yang ingin berkenalan dengan Islam.
Warga Jerman yang ingin berkenalan dengan Islam.
Dan warga Jerman yang sudah.
mu'alaf ke Islam.
Ini untuk berpuasanya sendiri tadi dari jam berapa dan juga bukanya tadi jam berapa ini, Mbak?
Kita beda 5 jam kalau saya nggak salah ya.
Iya, beda 5 jam.
Beda 5 jam antara Munchen dengan Jakarta.
Kami di sini berbuka puasa jam 9.
Kemudian dilanjutkan sholat maghrib.
Kemudian makan besar.
Tetapi karena tanggal khusus tanggal ini, tanggal 18, maka sholat karena waktu isanya terlalu malam.
Jadi antara sholat maghrib dengan sholat isya digabung sebelum menunaikan sholat taraweh bersama.
Wah, asik sekali ya.
Berada merantau begitu jauh di sana bisa berkumpul kembali.
Tapi ini ngomong-ngomong soal bukaan puasa, ini kira-kira apa aja sih tadi menunya?
Dan kira kira ada menu Indonesia juga nggak sih?
Kalau buka puasa, karena teman-teman ini, teman-teman pelajar, teman-teman mahasiswa banyak berdatangan ke masjid ini.
Mereka senang dengan buka puasanya karena benar-benar menu makanan Indonesia.
Ibu-ibu yang masyarakat, ibu-ibu yang tinggal di München masing-masing membawa makanan dengan favorit mereka, yaitu menu-menu Indonesia.
Tadi itu ada martabak, kemudian ada rendang.
Kemudian ada tahu.
Krecek, dan macam-macam.
Semuanya menu Indonesia.
Aduh, enak sekali ya.
Yang ya teman-teman yang mualaf mereka senang karena ya ini suasananya seperti di Indonesia menurut mereka.
Tapi kalau berbicara soal perbedaan budaya dan lain sebagainya kan di Indonesia sama di Jerman kan beda sekali.
Sebenarnya apa sih yang membuat perbedaan ini begitu terasa sehingga Mbak jadi rindu dengan Indonesia?
Indonesia?
Yang membuat kami rindu itu.
sehingga mbak jadi rindu dengan ini

Kalau di Indonesia itu kita buka puasa bisa nggak usah serepot kita di Munchen. Harus kalau ingin misalkan kita ingin makan rendang harus masak sendiri.
Kita ingin bakso yang halal ya.
Kita harus memasak sendiri, kemudian apalagi menu-menu spesial yang lainnya seperti sate dan lain-lain, kita harus memasak sendiri.
Sedangkan di Indonesia semuanya tersedia.
Lengkap di pasar Ramadan. Selain
Untuk papa, untuk mama, untuk ibu, bapak, kakak, selamat menunaikan ibadah puasa.
Maaf, saya tidak bisa pulang ke Indonesia. Ya.
Salam rindu dari jauh. Iya.
Semoga saja suatu saat nanti bisa ketemu lagi ya bersama keluarga tercinta di Indonesia.
Terima kasih Mbak Ratu Ratna Kania di Munchen, Jerman.